Densus 88 anti teror Polri mendalami keterkaitan ormas terlarang FPI dengan jaringan teroris.
Pasca dua simpatisan FPI ditangkap Densus 88 Selasa kemarin.
Sejumlah barang bukti yang merupakan atribut ormas terlarang FPI disita dari hasil penangkapan.
Empat orang teroris di wilayah hukum Polda Metro Jaya.
Dua terduga teroris bernama Zulaimi dan Hussein merupakan simpatisan FPI.
Juga terdapat foto kedua tersangka yang hadir dalam acara FPI dan sidang Rizik Sihab.
Di Pengadilan Negeri Jakarta Timur.
Saat ini Densus 88 anti teror Polri masih mendalami keterkaitan jaringan teroris ini.
Dengan ormas terlarang FPI.
Dari hasil penangkapan empat orang teroris kemarin,
Ada potensi tersangka lain yang akan diringkus oleh Densus 88.
Empat orang teroris diringkus oleh Densus 88 Polri.
Sesudah peristiwa ledakan bom bunuh diri di Makassar.
Keempatnya masing-masing berinisial ZA yang ditangkap di Cikarang, Bekasi.
HH di kawasan Condet, Jakarta Timur.
AJ di kawasan Ciputat, Tangerang Selatan.
Dan BS di kawasan Mangga 2 Pademangan. Foto-foto saudara HH dan ZA ada pada saat sidang dan beberapa kegiatan-kegiatan ex ormas terlarang itu setiap ada kegiatan. Ini yang masih didalami korelasinya, apakah memang ada keterkaitan mereka semuanya. Ini semuanya masih kita lakukan pendalaman.